Mengantisipasi melonjaknya jumlah pasien DBD, RSUD Kota Depok telah siapkan 239 kasur bagi
Pasien rawat inap. Pertanggal 21 April 2024, ada setidaknya 29 pasien yang dirawat di RSUD Kota
Depok dari total 118 kasus DBD yang ada. Informasi terkini, kita sudah terhubung dengan jurnalis
Kompas TV Fedriska Ananda di Rumah Sakit Umum Daerah Depok, Jawa Barat. Rizka, selamat siang.
Jumlah pasien DPD meningkat di sana. Bagaimana dengan ketersediaan ruang rawat inap?
Ya, selamat siang Sisko dan juga saudara. Untuk ruang rawat inap sendiri sudah dipersiapkan dan
Diantisipasi oleh Rumah Sakit Umum Daerah Bogor, maksud kami daerah Depok ini untuk
Mengantisipasi lonjakan jumlah penderita DBD yang meningkat dalam beberapa waktu.
Terakhir ini, di mana kalau misalkan data yang kami dapatkan ini Sisko dan juga saudara, ini.
Ketersediaan kasur dari rumah sakit untuk rawat inap pasien DBD ini mencapai 239 kasur. Nah, memang.
Kalau misalkan berdasarkan data pada bulan April 2024 ini jumlah kasus DBD yang ada di Depok ini
Mencapai 116 orang, ini jumlahnya 5 kali lebih banyak jika kita bandingkan dengan bulan April.
Pada tahun lalu. Di mana kalau misalkan kita melihat pada tahun ini memang pada bulan April, Maret ini.
Merupakan musim pergantian musim begitu ya, sehingga memang untuk perkembangbiakan nyamuk ini.
Terjadi sangat cepat sehingga memang ini kemudian penyakit DBD ataupun kasus DBD ini meningkat. Tidak
Hanya di Kota Depok ini beberapa waktu lalu ini juga kita ketahui bahwa di Jakarta Selatan jumlah
Pengidap DBD ini juga banyak begitu dan juga di beberapa daerah lainnya. Jadi memang untuk DBD ini
Menjadi perhatian dari pemerintah khususnya saat ini untuk mengantisipasi terjadinya pelonjakan yang sangat signifikan.
Terhadap pasien DBD yang memang terjadi pada belakangan ini, Sisko. Baik, 5 kali meningkat.
Dari tahun lalu ataupun juga dari April 2024. Terus apa yang kemudian jadi langkah yang dilakukan
Pemerintah Depok untuk menanggulangi kasus DBD ini agar tak semakin meningkat?
Ya, Sisko, barangkali kalau misalkan dulu pada kita zaman sekolah ini sering diingatkan 3M.
Begitu ya, mengubur, menguras dan juga membuang barang-barang bekas. Nah, ini sepertinya.
Kembali digalakan oleh pemerintah, khususnya dari kalau misalkan dari Kota Depok ini, dari rumah.
Sakit ini berkoordinasi begitu dengan puskesmas-puskesmas terkait ini untuk mengedukasi.
Masyarakat terkait dengan bagaimana kemudian meminimalisir tumbuhnya tempat ataupun bersarangnya.
Nyamuk yang menjadi penyebab demam berdarah ini. Selain itu, Sisko, juga kemudian selain edukasi yang
Dilakukan oleh rumah sakit berkoordinasi dengan puskesmas. Ini juga masyarakat ini dihimbau untuk tidak sungkan untuk memeriksa.
Seperti yang Fedriska tadi bilang juga penanganan dini ini diperlukan bagi masyarakat dan juga edukasi agar mengurangi jumlah perkembangbiakan nyamuk.
Di tengah mewabahnya kasus DBD di Depok, Jawa Barat. Terima kasih Fedriska atas laporan Anda.